Partai Keadilan Sejahtera PKS dipastikan solid mendukung Sudirman Said sebagai bakal calon gubernur Jawa Tengah.
pada pemilihan gubernur jawa tengah dua ribu delapan belas
Saat ini PKS dan partai pendukung lainnya tengah mencari bakal calon wakil gubernur.
Yang akan menemani Sudirman Said maju di Pilgub Jawa Tengah.
Sekretaris Jenderal PKS Mustafa Kamal mengatakan PKS dan Partai Gerindra juga PAN.
Masih mencari bakal calon wakil gubernur yang terbaik untuk menemani Sudirman Said di Pilgub Jawa Tengah 2018.
Ia juga menambahkan mantan Menteri SDM itu juga menyerahkan sepenuhnya kepada partai yang mendukungnya.
Untuk mencari bakal calon wakil gubernur yang akan menemaninya di Pilkada Jawa Tengah.
Jawa Tengah ya, Pak Sudirman Said masih mencari pasangan yang terbaik.
Tetapi beliau juga dengan segala kerendahan hati menyerahkan kepada partai-partai yang mendukungnya.
pks gerindra dan pan

Menentukan yang terbaik buat dirinya. Jadi ini luar biasa ya saya.